Bener kan apa aku bilang? Alia itu kayak
Datang dan menginfeksi semua orang. Dan sekarang apa?
Tanpa kita sadari kita udah diambang kehancuran.
Bukan soal Alia, Mil, tapi soal Bapak. Sejak ibu meninggal, dia
Itu yang harus jadi.
Ini tuh nggak bisa diandalkan, Jul.
Juga nggak tahu, Mil. Pas
Pulang tadi aku.
Nemuin lonceng anginnya udah hancur. Ya, cuman.
Apa-apalah, kan kita bisa beli lagi dan.
Ini kerjaan si Alia. Kata Bu Ersa sih, dia nggak keluar kamar seharian, Mil. Tadi kan
Kamu bilang itu.
Masalah kedua, emang ada masalah?
bapaknya jatuh ke kiri kiri
Papa nggak apa-apa kan?
Ini basah. Kok saya sih, Pak? Rumahnya kali bocor, Pak. Atau dia tuh, Pak,
Juli di mana sih?
Jatuh kayak gini, dia malah nggak ada.
Alia kan ada di sini, Pak.
Dan Alia akan selalu jagain Bapak.
Untung ada kamu di sini, Alia.
Terima kasih ya.
Kok nggak ada orangnya?
Ini foto yang diambil ya? Iya.
Kok dicari-cari nggak ada?
Ibu ngeliat Alia nggak?
Kok kita cariin dari tadi nggak ketemu-ketemu ya?
Alia di kamar Bapak.
Bapak barusan jatuh.
Itu Mbak, di depan kamar Bapak kan ada genangan air.
Malah nuduh saya, Mbak.
Padahal kan bisa aja karena rumahnya bocor.
Atau bapak aja jalannya nggak hati-hati.
Mentang-mentang saya jahat.
Belum selesai ngomongnya.
Kamu ke mana aja sih, Jul?
Bapak telepon juga nggak diangkat.
Kan aku dari rumah Milo, Pak.
Maaf ya, tadi aku nggak sempat ngomong ke Bapak.
Dari tadi nggak ada telepon masuk kok, Pak.
Bapak teleponin kamu, gak diangkat.
Untung ada Alia.
Lukanya cuma.
Aku dan Milo membawa Alia ke psikiater, Pak.
Biar dia bisa dirawat di rumah sakit jiwa.
Alia akan tetap di rumah ini.
Jangan kasar-kasar lagi sama Alia ya.
Alia udah jadi bagian dari rumah ini.
Di sana Alia akan dirawat dengan lebih baik, Pak.
Dan akan.
Ada dokter yang membantunya.
Bapak bilang tidak, ya tidak.
Alia akan tetap di sini.
Untuk nemenin Bapak.
Tapi Pak, kan ada aku.
Kamu kan sibuk, Juli.
Kamu nggak akan mungkin punya waktu buat Bapak.
Juli itu anak Bapak satu-satunya.
Dia pasti punya waktu untuk Bapak.
Justru karena dia anak satu-satunya.
Makanya saya berpikir.
Seharusnya ada orang lain di sini.
Kan ada Bu Elsa, Pak.
Alia tetap di sini.
Kalian ngerti gak sih?
Sekarang kalian keluar.
Saya mau istirahat.
Terima kasih ya, Al. Kamu sudah perhatikan saya.
Sama-sama ya, Pak.
Langkah demi langkah sudah mulai kelihatan.
Aku bener-bener gak ngerti kenapa sikap bapak kayak tadi.
Ya, mungkin papa kamu itu panik karena saat dia celaka kamu nggak ada di sampingnya.
Ya nggak bisa disalahin juga sih.
Juli, kamu jangan sedih dong, sayang.
Bener kan apa aku bilang?
Tiba-tiba dia datang dan menginfeksi semua orang.
Dan sekarang apa?
Tanpa kita sadari kita udah diambang.
Ini tuh bukan soal Alia, Mil.
Tapi soal Bapak.
Sejak ibu meninggal, dia jadi orang yang sangat rapuh dan juga sensitif.
Tapi kan bukan berarti Alia itu yang harus jadi teman papa kamu.
Keadaannya tuh seperti ini tuh nggak bisa diandalkan, Jul.
Ya buktinya waktu nggak ada aku, dia yang nolong Bapak.
Kamu ini lagi gak ngebela dia kan?
Pokoknya aku tetap nggak setuju kalau Alia tinggal di sini, Jul.
Aku ngerti pikiran kamu.
Secepatnya aku akan coba cari waktu yang pas untuk bicara sama Bapak ya.
Tapi jangan kelamaan ya.
Karena selama dia di sini aku nggak bisa tenang.
Siapa yang akan tetap tinggal di rumah ini?
itu dia bahkan